Pokoknya saya nggak mau tahu.
Mulai besok Bu Ranti dan keluarganya harus pergi dari sini. Harus.
Ya, pergi sekarang aja.
sekarang aja pergi
Pergi ya. Rumah ini bisa besok.
Harus dikosongkan rumah ini.
Pokoknya harus pergi Bu Ranti besok. Udah kita pergi. Adam, ayo pulang.
Kan?
Adam mau makan di rumahnya Tante Ranti ya.
Ya udah deh.
Mami belum beli beras.
Makan yang banyak ya.
Kita lihat saja ntar malam.
Mudah-mudahan aja ketangkepnya Jina.
Pelan-pelan, Bu Endang, pelan-pelan.
Itu dia, itu dia.
Itu dia Beno.
Nako. Keluar sampean. Nih, hadapin.
Keker dari Konco Temo.
Ta' iyâ? Keluar sampèyan.
Aduh. Aduh, gimana sih?
Keker nih. Itu kunaon dia? Bu Endang, dia kenapa itu?
Enggak tahu itu. Oke.
Kepanasan? Heeh nya. Oh, eh, het, ah. Anak-anak jangan ada yang takut ya. Kalian saling pegangan.
Ya. Adem juga ya. Kak Rafa takut. Ngaja kan ada Kak Ali di sini. Kamu usah takut. Kira-kira jinnya bakal muncul nggak?
Oh, sampean mau macam-macam sama saya. Keluar sampean. Eh, Jin Tomang, keluar. Keluar. Itu dia tuh kayaknya.
Ada tanda-tanda Bu Endang.
Kalau kecil namanya tuyul. Iya.
Iya. Nih, Cak Keker nentang sampean. Sudah waktunya sampean saya cepet.
Ayo ker, ayo keker, jangan ngomong aja atuh geuwat. Iraha paseana.
Loh, kok malah kabur sih? Ya, kok kabur sih? Ampun, si keker.
Katanya dia bisa ngebasmi jin, kenapa dia yang kabur duluan?
Lari. Ih. Weh, ah, gimana? Kok malah kabur sih dia? Katanya bisa nangkep jin. Jin.
Apa? Dulu sih bisa dia. Oh, dulu dulu, sekarang sekarang. Oh. Ranti, mana Ranti?
Dipanggil, Bu Ranti dipanggil. Bodoh amat, Bu Endang.
Ranti, mana Ranti? Aduh, gimana nih, Be? Pengusir jin tomangnya nggak mempan.
Maaf, bapak, ibu-ibu, jin tomangnya kelewat kuat. Sampai-sampai Bang Gegernya itu nggak kuat juga.
Gimana caranya? Kita harus kasih apa yang Jin Tomang itu mau. Itu.
Cara satu-satunya. Oh, jadi nurutin kemauannya jin gitu?
Jin Tomangnya kan sebut-sebut nama Bu Ranti terus. Berarti.
Ngomongnya, Bu Ranti harus pergi dari
Kampung kita sekarang juga. Betul, betul, betul.
nama bu ranti terus berarti saya enak nih
Sama Bu Ranti. Kalau Bu Ranti masih ada di kampung kita, berarti kampung kita selalu diteror sama jin tomang.
Ya, betul tuh.
Ah, benar-benar tuh.
Iya, betul itu.
Setuju tuh. Bu Ranti harus pergi dari kampung ini.
Tapi nggak begini juga caranya. Pasti ada cara lain.
Nggak ada cara lain. Pengejar jin aja kagak sanggup, apalagi kita-kita.
Betul, betul itu.
Bintang Film, emang kamu berani?
Kalau di film-film sih saya berani.
Itu mah.
Ini kamu berani nggak? Ini teh beneran, bukan film.
Pokoknya Teh Ranti harus pergi sekarang juga.
Pokoknya harus pergi.
Pergi aja.
Pokoknya Bu Ranti harus pergi dari kampung ini biar kita bisa tidur nyaman.
Benar itu. Kita juga pengen hidup nyaman.
Gara-gara jin kita harus pergi dari sini. Kita mau ke mana?
Pokoknya saya nggak mau tahu. Mulai besok Bu Ranti dan keluarganya harus pergi dari sini. Ya, harus.
Ya, pergi.
Sekarang aja pergi.
Pergi ya. Rumah ini bisa besok.
Harus dikosongkan rumah ini.
Pokoknya harus pergi Bu Ranti besok. Udah kita pergi. Adam, ayo pulang.
Adam mau makan di rumahnya Tante Ranti ya.
Ya udah deh, Mami belum beli beras. Makan yang banyak ya.
Ih, udah ngusir anak numpang makan.
Warga bener. Saya sama anak-anak emang harus pergi dari sini.
Ayo Ali, Rafa, kita beresin barang kalian yuk.
Tapi Mi, kenapa kita harus pergi?
Ali, Mami teh gak mau warga di sini jadi susah gara-gara Mami.
Wes lah, mendingan kita pergi aja.
Tapi Mi, Rafa mau pergi dari kampung ini, Mi.
Iya, Tante. Lagian juga kalau Tante pergi,
Jin Tomangnya masih terus ada di sini, kan gak ada gunanya.
Kalau jin Tomanya ikutin Tante sama Rafa sama Ali gimana?
Iya, kalau setelah kepergian kalian, Jin Tomang itu juga ikut pergi.
Tapi kalau Jin Tomang itu malah mengganggu warga sini, bagaimana?
gak ada gunanya
Kita harus bersatu, Teh.
Itu dialog Om di sinetron memang.
Tapi bener juga.
Kenapa kita jadi mesti kalah sama jin itu?
Si Jin kan udah bikin kita takut.
Justru kita teh nggak boleh lemah.
Jin Tomang eta harus kita tangkap.
Kok pikir-pikir lagi kumaha sih?
Kan tadi kamu yang nyaranin.
Tapi bukan saya, Teh.
Kita harus cari cara buat dapetin dan tangkap jin tomang eta.
Enak aja dia udah gangguin saya.
Kayak di sinetron.
Seperti usul Bella tadi, kita harus susun rencana.
Hah.

saya belum punya
bener ya ya
sangat kerja usajung usaung
Bener.
Om di belakang.
tantingan pronto saat pemberitahuan
untuk semula ditandung oleh tayo

but mereka emami
Ya.
Ini bukan takut.
Tapi strategi supaya nggak ketangkap duluan.
Udah jangan diskusi aja tuh.
Kalau kalian berisik, ntar jinnya denger gimana?